Hamparan pasir putih nan luas dan lembut membuat pengunjung betah berlama-lama di sini.
Kalau lu SMA mungkin pindah ke Bandung.